Buntut digelarnya acara gelar latihan bersama FPI.
Komandan Distrik Militer 0603 Lebak dicopot dari jabatannya.
Komandan Kodim 0603 Lebak, Letkol CZI Ubaidillah, dicopot dari jabatannya.
Usai pemeriksaan pada Kamis lalu.
Dari laman detik.com, Ubaidillah dinilai tidak melaporkan kegiatan pembinaan bela negara.
Kepada Danrem maupun Pangdam 3 Siliwangi, Mayor Jenderal TNI Muhammad Herindra.
Pangdam 3 Siliwangi pun segera mengganti posisi tersebut dengan pejabat baru.
Kegiatan latihan bela negara Kodim Lebak dilakukan terhadap anggota Ormas Front Pembela Islam atau FPI Banten.
Foto-foto latihan bela negara ini sempat diunggah oleh akun Instagram Dewan Pimpinan Pusat Front Pembela Islam pada 6 Januari lalu.
TNI menegaskan menolak aktivitas latihan bela negara yang dilakukan ormas yang tidak pro Pancasila juga NKRI.
Latihan bela negara harus memperoleh persetujuan.
Secara hierarkis dengan melapor ke Danrem dan juga Pangdam.
TNI menolak latihan kepada ormas ataupun LSM yang tidak pro Pancasila dan tidak pro NKRI.
Sebetulnya untuk bela negara ini ya bisa dilakukan oleh setiap warga negara.
Tetapi tentunya termasuk LSM, LSM mana pun bisa.
Tetapi tentunya yang akan kita lagi adalah LSM-LSM yang pro NKRI, ya, yang pro Pancasila, ya, yang pro UUD 45.
Yang pro Bhinneka Tunggal Ika, pro kemajemukan.
Itu kita siap melatih.
Tetapi kalau ada ormas-ormas yang tidak pro Pancasila, tidak pro NKRI, tidak pro UUD 45, tidak pro kemajemukan.
Saya akan pertimbangkan itu.